Sementara itu Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok menyebut.
Tidak akan memerintahkan jajarannya melakukan razia warung makan.
Seperti yang terjadi di Serang dan Padang.
Menurut Ahok, menghormati dan bertoleransi selama Ramadan.
Tak hanya dilakukan bagi pemeluk agama lain, tetapi juga sesama penganutnya.
Enggak ada. Jakarta akan melakukan tutup juga, Pak? Enggak ada, siapa yang bilang tutup?
Saya mau tanya, yang emangnya semua orang muslim puasa?
Ini perempuan kalau lagi datang bulan puasa nggak?
Lalu nggak bisa cari makanan.
Justru gini loh, kalau teman-teman saya bilang gitu ya, saya sekolah Islam ya.
Orang puasa kalau makan sama orang, dia nahan diri, teman yang tidak puasa gitu ya.